Perpanjangan masa penahanan Ferdy Sambo dan empat terdakwa lainnya yang diajukan Pengadilan Negeri Jakarta Selatan telah disetujui Pengadilan Tinggi.
Untuk kelancaran proses persidangan, Sambo dan empat terdakwa lainnya akan ditahan hingga 30 hari ke depan hingga 6 Februari 2023 mendatang.
Mengenai masa perpanjangan yang dimohonkan oleh Majelis Hakim melalui Ketua Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Sudah dikabulkan oleh Pengadilan Tinggi.
Yang mana masa perpanjangan tersebut dimulai sejak tanggal 8 Januari 2023 sampai tanggal 6 Februari 2023 untuk masa perpanjangan 30 hari yang pertama.
Nah, nanti jika 30 hari masa perpanjangan yang pertama tersebut majelis hakim di dalam melakukan proses pemeriksaan belum selesai.
Nanti majelis hakim akan meminta.
Untuk yang kedua, masa perpanjangannya 30 hari lagi.